Satreskrim Polresta Bogor Kota, Kota Bogor, Jawa Barat menahan MRI.
Ia mengaku sebagai dalang pembantaian sadis terhadap dua wanita.
Tersangka ditangkap di tempat persembunyiannya di kawasan Bojonggede pada Rabu malam.
Di hadapan petugas, ia mengatakan nekat menghabisi kedua korban.
Demi merampas harta benda sebagai balik modal ongkos booking kencan.
Modusnya sama, yaitu berkenalan melalui media sosial.
Kemudian mereka berjumpa dengan iming-iming uang dan sebagainya.
Diajak jalan-jalan ke daerah puncak.
Polisi juga menyita sejumlah barang bukti berupa kalung emas, ponsel,
Dua unit sepeda motor, plastik polybag, dan ransel.
Membunuh korban pertama DP karena sakit hati.
Setelah keduanya cekcok akibat masalah uang di sebuah hotel di kawasan Puncak.
Korban dihabisi dengan cara dicekik.
Sementara itu korban kedua EL dihabisi dengan cara dan di lokasi yang sama dengan korban pertama.
Janjiannya 1 juta. Terus? Dia mintanya 2 juta. Terus? Dimasukin tas dulu. Iya, udah cekcok pas ngasih uang. Hah?
Pas ngasih uang CCF.
Pesan apa? Pesan apa?
Pas ngasih uang cekcok.
Penyidikan kasus ini masih berlanjut.
Polisi akan mendalami motif dan kondisi kejiwaan tersangka.
Sebelumnya Kota Bogor digegerkan oleh penemuan dua jasad wanita muda.
Korban pertama gadis kelas 2 SMA yang jasadnya ditemukan terbungkus plastik.
Di Jalan Raya Cilebut pada Kamis pagi.
2 pekan berselang, jasad seorang ibu satu anak ditemukan di pinggir jalan.
Di wilayah Megamendung, Kabupaten Bogor.
Akibat perbuatannya, tersangka dapat dijerat dengan pasal berlapis dengan ancaman maksimal hukuman mati.
Tim Liputan CNN Indonesia.